Di lain kesempatan, Jokowi kembali menyerang lawan politiknya.
Dia meminta pihak yang menyebut Indonesia akan bubar dan punah untuk tidak mengajak-ngajak rakyat Indonesia.
Jokowi meminta agar jangan sampai ada yang mengatakan negara Indonesia sebagai negara miskin.
Sebab Indonesia kini sudah menjadi bagian dari G20, yaitu kategori bagi negara dengan perekonomian besar di dunia.
Ada yang ngomong Indonesia punah.
Yang benar aja, yang benar aja.
Bagaimana kita ingin membawa sebuah negara besar seperti ini?
Kalau mengiringi dan mengajak masyarakat dengan pesimisme-pesimisme seperti itu.
Sesulit apa pun tantangan yang kita hadapi.
Dan itu adalah sifat-sifat entrepreneur.
Sifat-sifat wirausahawan.
Masa ada yang bilang Indonesia bubar, Indonesia punah.
Ya bubar sendiri saja, punah sendiri saja.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.